Suasana haru dan pelukan hangat mewarnai kepulangan Zulham Ramadan.
WNI yang sempat terjebak tiba dari Ukraina akibat invasi Rusia.
Yuli Kartika menyambut kepulangan suaminya yang 2,5 tahun terakhir bekerja di Ukraina.
Namun sang anak tak lagi mengenali ayahnya karena ditinggal sejak bayi.
Hal serupa juga dirasakan Amri Abbas saat disambut istrinya Sri Wahyuni.
Apalagi Amri Abbas sudah bekerja di Ukraina sejak tahun 2018. Perjalanannya kalau dari Chernihiv itu Ukraina itu memang sangat mengerikan.
Kepulangan 9 WNI ini berkat video yang dibuat Muhammad Raga Prayuda di media sosial.
Raga mengabarkan kondisi mereka yang terjebak di tengah perang Ukraina-Rusia.
Ledakan bom dan letusan senjata dikabarkan sangat dekat dengan lokasi mereka yang bersembunyi di pabrik.
Saya ambil video, ya saya upload di Facebook, ya saya pun nggak nyangka juga kalau bisa seviral itu.
Bom di sana sekitar semalam itu pabrik kami pernah kebom sekitar 30 meter lah.
Isak tangis juga mewarnai penyambutan para
yang melanjutkan penyambutan yang berikutnya
Melanjutkan perjalanan ke kota Binjai Selasa malam.
Keluarga mereka memang telah menunggu sejak sore hari di rumah dinas Wali Kota Binjai.
2 hari kami tertahan terjebak di sana, itu pun sambil melakukan proses.
Tapi nggak gagal-gagal aja, karena kan jalan yang mau dilalui itu kan selalu konflik gitu.
Perjalanan para WNI ini sangat dramatis.
Setelah 22 hari terjebak di medan perang,
Mereka akhirnya dikawal pasukan Ukraina menuju kota Warsawa, Polandia, Sabtu lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.